Kecelakaan beruntun terjadi di ruas Gadok Bogor, Jawa Barat pukul 5.30 sore tadi.
Kecelakaan terjadi akibat sebuah bus wisata mengalami remblong lalu menabrak belasan mobil dan motor.
Tiga orang tewas dan sejumlah orang lainnya luka-luka.
Dan untuk mengetahui bagaimana informasi terkini, kami sudah terhubung melalui telepon dengan jurnalis Transmedia.
Muhammad Juanda langsung dari Bogor, Jawa Barat.
Juanda, Anda bisa uraikan bagaimana kronologi kecelakaan tersebut dan bagaimana kondisinya saat ini?
Oke, dapat kami laporkan tadi sekitar petang tadi bus wisata yang mengarah dari arah Puncak menuju Ciawi.
Melaju kencang dan tiba-tiba hilang kendali di turunan Selarong.
Terus bus juga menabrak sejumlah kendaraan dari arah depan dan arah berlawanan.
Sedikitnya ada sekitar ada 5.
Minibus dan 7 motor yang hancur dihantam bis, demikian.
Apakah sudah diketahui apa penyebab bus ini kemudian menabrak banyak sekali mobil di sana?
Apakah remblong atau ada investigasi lain yang sudah dikeluarkan?
Dari hasil investigasi Satlantas Polres Bogor, diduga kuat bis wisata ini mengalami remblong.
Dan sehingga pengemudi tidak bisa mengendalikan laju kendaraannya dengan baik. Demikian.
Kondisi korban saat ini bagaimana, Juanda?
Anda dapat laporkan?
Dari data sementara yang dihimpun oleh unit laka setempat,
Sekitar 3 orang meninggal dunia dan 9 orang lainnya luka berat dan luka ringan.
Seluruh korban dievakuasi ke Rumah Sakit Ciawi dan Rumah Sakit Paru Cisarua. Demikian.
Juanda, kalau kita lihat ini kan lagi musim liburan.
Pasti biasanya kondisi arus lalu lintas di kawasan puncak itu macet parah gitu ya.
Bagaimana dampak kemacetan dari kecelakaan kali ini?
Ya, hingga tadi evakuasi kendaraan ini yang terlibat kecelakaan, arus lalu lintas dari dua arah.
Sempat terhenti beberapa jam dan sekarang masih evakuasi kendaraan.
Dari pantauan petugas di lapangan ada sekitar 7 km dari arah tol menuju Selarong.
Dan dari arah Megamendung ke pertengahan Cisarua. Demikian.
Jadi jalan tidak ditutup ya, tapi kemudian agak terhambat karena mobil ataupun bus belum dievakuasi gitu ya, Juanda?
Ya, tadi sempat ditutup selama hampir 2 jam selama proses evakuasi korban kecelakaan.
Dan kendaraan-kendaraan yang terlibat kecelakaan demikian.
Bagaimana dengan sopir busnya? Apakah sudah diamankan oleh kepolisian dan dimintai keterangan?
Ya, Bu, supir bus sementara diamankan di unit.
Laka Ciawi dan masih diperiksa intensif oleh petugas terkait. Demikian.
Evakuasi, apa yang bisa Anda gambarkan nih Juanda terkait dengan proses evakuasi?
Seberapa sulit kemudian mengevakuasi bus yang besar dengan mobil-mobil dan kendaraan-kendaraan lain?
Yang menjadi akibat dari tabrakan ini di tengah suasana yang macet pasti di puncak ini.
Ya, tadi petugas menurunkan sejumlah truk besar dan kecil, truk derek untuk mengevakuasi bis.
Dan belasan kendaraan lainnya ke unit PJR Tol Ciawi dan unit Laka Ciawi.
Sementara untuk saat ini jalur sudah dibuka dari dua arah demikian.
Baik, terima kasih Muhammad Juanda atas laporannya dari Bogor, Jawa Barat.